Kenapa selama ini aku selalu disakitin sama cowok.
Ya mungkin emang belum waktunya, Kat.
Dulu aku juga sering patah hati kok.
Tapi lama-kelamaan, akhirnya aku nemu yang cocok.
Dan aku yakin kamu juga pasti bisa.
Semoga aku dikirimkan laki-laki yang baik.
Aku doain juga ya.
Ricky Alexander dipastikan ditahan polisi.
Setelah membantu Elsa Arinita melarikan diri beberapa waktu lalu.
Sebenarnya, apa hubungan Ricky dan Elsa?
Benarkah hanya sebatas sahabat?
Nah, ini dia yang bikin penasaran.
Atau memang di antara mereka ada hubungan cinta terlarang?
Karena dulu sempat merebak juga.
Gosip di akun mulut tante.
Lalu berita itu menghilang begitu saja.
Kalau ternyata Elsa dan Ricky memiliki hubungan.
Meskipun statusnya Elsa sudah bersuami.
Di mana-mana beritanya Elsa.
Aku semakin malu kalau begini.
Maaf ya, aku tinggal sebentar ke toilet.
Semua ini pasti sangat berat juga buat Karina.
Gak.
Hanya buat aku.
Bagaimanapun juga Karina adalah teman baikku.
I'm pretty sure, aku yakin Karina juga butuh support.
Rika, Lani, aku permisi.
You guys continue ya. I'll be back.
Pak Riki dan Bu Elsa sudah merencanakan pelarian tersebut.
Menurut pengakuan dari klien saya.
Semuanya terjadi dengan spontan, Pak.
Apakah Pak Riki sempat dipaksa?
Untuk membantu Bu Elsa melarikan diri.
Kalian kenapa sih?
Ngasih pertanyaan itu tuh terus.
Sabar Pak Riki, sabar.
Pak Riki coba terangkan ke penyidik.
Apa yang membuat Pak Riki sampai terpaksa membantu Bu Elsa saat itu?
Saya tidak pernah dipaksa.
Dan saya tak pernah terpaksa.
Saya ngelakuin demi Elsa.
Dan tidak ada rasa keterpaksaan sama sekali.
Kalau begitu sudah jelas.
Pak Riki sudah mengakui bahwa.
Tanpa paksaan dan dengan secara sadar.
Sadar memutuskan untuk melakukan perbuatan.

Kondisinya belum benar-benar stabil.
Pak. Ya kalau Bapak.
bahwa semua orang di bawahnya
Melanggar hukum.
Kalau begitu, semua sudah jelas keterangannya.
Anak mama, nanti pas kamu lahir, pasti kamu lucu banget.
Pasti kamu menggemaskan.
Kalau laki-laki kau pasti ganteng.
Kalau perempuan, kamu pasti cantik banget.
Dan semua orang akan sayang sama kamu.
Dia akan sangat jatuh cinta sama kamu, nak.
Dan bahkan gak peduli lagi sama Reina.
Permisi, Bu. Bu, saya boleh pinjem?
Maaf ya aku agak lama.
Tadi lumayan.
Macet jalanan. Nggak apa-apa, Kak.
Aku udah seneng banget kok.
Kakak mau datang ke sini. Tapi kakak.
Sini. Enggak, hari ini aku nggak ada praktek.
Kamu kok sendirian sih?
Iya, jadi gimana ya ceritanya?
Aku sebenarnya janjian sama cowok di sini, Kak.
Ada, aku juga baru kenal di Lovagram.
Jadi dia nge-DM aku, terus udah beberapa hari ini kita chattingan.
Janjian deh di sini.
Nggak tahu, sampai detik ini orangnya nggak datang-datang.
Ya ampun, kamu kasihan banget sih.
Eh, emang yang mana sih cowoknya? Coba aku mau lihat dong. Boleh nggak?
Ya ampun, Kat.
Ini sih pasti dia gak pede banget ketemu sama kamu.
Makanya dia nggak jadi datang.
Masa sih, Kak?
Ya mungkin aja dia belum siap ketemu cewek cantik kayak kamu.
Dan menurut aku nih ya, kamu tuh bisa banget loh dapetin yang lebih keren dari ini.
Kalaupun iya, kenapa selama ini aku selalu disakitin sama cowok?
Ya mungkin emang belum waktunya, Kat.
Dulu aku juga sering patah hati kok.
Tapi lama-kelamaan akhirnya aku nemu yang cocok.
Dan aku yakin kamu juga pasti bisa.
Kok diem sih? Aminin dong, kan ini doa.
Amin, amin ya Allah.
Semoga aku dikirimkan laki-laki yang baik, yang sayang sama aku, yang ganteng.
Aku doain juga ya.
Makasih ya, Kak.
Eh, gimana kalau kita pesan makan aja? Soalnya aku udah lapar banget.
Ini enak deh.
Kamu suka kopi nggak?
Kayaknya aku coffee latte aja deh.
Mbak, coffee latte-nya dua, terus sama mie gorengnya satu. Terus kamu makannya apa?